Hah, bete kan lu?
Emang gue sengaja supaya lo masuk ke kamar.
Bengong aja, seneng banget ya kayaknya.
Dia dapat cincin dari kamu.
Dan dia tuh seneng banget.
Kamu nembak dia pakai cincin ya?
Kamu tuh bener-bener so sweet banget ya.
Asal kamu tahu ya kalau Reva itu seneng.
Banget terima cincin dari kamu.
Dia suka banget.
Kalau nggak salah kemarin dia make. Tadi masih make.
Nggak ya? Iya tante, barusan dia pakai.
Tapi aku gak sempat tanya.
Dia nerima cinta saya atau enggak.
Di dalamnya itu ada surat ya?
Isinya apaan sih? Gimana sih, ceritain dong.
Lu tau nggak?
Cincin yang dari gue dia pakai atau enggak.
Kalau dia pakai berarti gue diterima.
Gue yakin lo gak bakal diterima.
Soalnya lu nekat banget.
Gue akan buktiin.
Sekarang gue cabut ya.
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
Dimatiin, Den Boy.
Iya, biar konsentrasi.
Latihannya.
Emang pengaruh?
Siap.
Aduh.
Ada.
Ah.
liat gue cabut ya
liat gue cabut ya
kok hp dimatikan
Ada nggak?
Non, itu ada temennya lagi nunggu di ruangan tamu.
Lex, lo tumben ya dateng gak ngabarin gue atau.
Telepon gitu, emang kenapa?
Ya, anggap aja surprise.
Ini anak habis makan apa sih? Giginya bisa ada cabai gitu.
Kasih tahu nggak ya? Tapi ntar kalau gue kasih tahu dia thanksin lagi.
Ah, udah biarin aja deh, kasian.
Sekarang Reva senyum-senyum beda gitu sama gue.
Oh iya, mau minum nggak?
Gak usah, thanks.
Oh iya, gue suka lu pakai cincin itu.
Iya, gue juga suka. Bagus ya.
Yes, beneran dia suka. Berarti gue emang udah diterima.
Duh, gue harus ngomong apa sekarang? Kenapa gue jadi grogi?
Gini ya.
Thank you.
Foto ini buat bukti kalau Reva udah nerima gue jadi pacarnya.
Lo kenapa, Lex?
Gak apa-apa, gue cuma mau tanya, gimana sekarang kita?
Eh, ada si ganteng.
Apa kabar? Seneng deh kamu ada di sini.
Gue ada di sini gak apa-apa kan ikut gabung?
Lex, kayaknya gue mendingan, gue mau ke atas dulu ya.
Soalnya biar kalian bisa lebih enak ngobrolnya.
Rasa gue gak enak kalau ada dia ngobrolnya.
Ada Cinderella kagak enak ya. Gak apa-apa sih.
Hah.
Bete kan lu? Emang gue sengaja supaya lo masuk ke kamar.
Dan Alex gak ngebahas soal cincin lagi.
Bengong aja, seneng banget ya kayaknya.
Oh iya, kemarin tuh Reva cerita.
Dia dapat cincin dari kamu.
Dan dia tuh seneng banget kamu nembak dia pakai cincin ya?
Kamu tuh bener-bener so sweet banget ya.
Asal kamu tahu ya kalau Reva itu senang banget terima cincin dari kamu.
Dia suka banget.
kalo gak salah kemarin dia make
Tadi masih make nggak ya?
Iya, Tante, barusan dia pakai.
Tapi aku gak sempat tanya dia nerima cinta saya atau enggak.
Oh, di dalamnya itu ada surat ya?
Isinya apaan sih? Gimana sih, ceritain dong? Penasaran aku.
Berarti dia nerima cinta aku.
Keren banget sih kamu.
Tapi ya menurut aku.
Kan dia udah pakai tuh cincinnya yang dari kamu.
Kamu tahu kan?
Berarti dia mau dan nerima cintanya kamu.
Jadi kayaknya kamu gak perlu nanya-nanyain dengan pertanyaan yang.
Gimana? Kamu udah pakai cincin?
Itu artinya kita pacaran.
Gak perlu, gak perlu.
Itu udah ketahuan kan, kamu ngerti kan?
Maksudnya kalau dia udah pakai cincin?
Kamu udah nulis di suratnya kan?
Kalau kamu tanya tanya lagi sama dia, dia itu bisa berubah pikiran.
Dan nanti dia jadi bete.
Kamu gak mau kan?
Orang yang kamu sayangi, orang yang kamu cintai jadi bete gara gara pertanyaan kamu itu.
Kadang-kadang dia suka malu juga.
Jadi kamu jalanin aja seperti sepasang kekasih.
Jalanin aja, jadi jangan usah ditanya-tanya lagi.
Gak mau.
Romantis abis. Raya. Aduh, iri deh gue ngeliat kalian pacaran.
Saya mah pasti cepet sembuhnya.
Orang ada cinta yang menemani dia setiap saat.
Udah, ih kalian apaan sih?
Udah, girls.
Jangan digodain terus.
Kok gak ikut?
Kenapa lagi sih?
Lo belum tahu ya?
Boy sama Angel udah jadian resmi pacaran.
Kayaknya ini gak mungkin deh.
Orang kita semuanya denger, kita semua juga kaget ya.
Raya sayang, gue tuh denger pakai kuping gue sendiri.
Nih gue ceritain ya.
Nah, di situ gue lagi ke kantin, lagi beli minuman untuk nih dua nih.
Nah, kebetulan juga ada temen-temennya Angel, si Epo dan Mita.
Nah, di situ mereka lagi ngomong sama Angel kalau Angel sama Boy itu udah resmi pacaran sama Boy.
Mereka aja gak ngeh gue dengerin mereka.
Emang sih gue juga sempat dengar.
Waktu itu gue liat Angel sama Boy lagi berduaan di sekolah.